Pernikahan merupakan alur hidup yang didambakan setiap orang.
Namun sebagian orang beranggapan pernikahan bukanlah prioritas utama.
Berbagai pertimbangan mempengaruhi keputusan untuk memilih menunda pernikahan.
Dea Safira, seorang dokter gigi sekaligus penulis.
Memilih untuk fokus mengejar karir sebelum memutuskan menikah.
Awalnya stigma masyarakat sempat membuatnya sakit hati.
Namun seiring berjalannya waktu, pertanyaan kapan menikah
Kapan berumah tangga sudah tidak menjadi masalah baginya.
Mengeksplor lebih jauh kemampuan kerja saya itu sampai mana gitu.
Apa yang bisa seorang Dea lakukan selain jadi dokter gigi?
Selain jadi penulis, selain jadi content creator.
Saya pengen lihat lagi nih sejauh mana.
Jadi makanya saya pengen menunda dulu gitu.
Menurut psikolog Anissa Krisanti,
Biasanya penyebab seseorang menunda untuk menikah adalah alasan finansial dan kesiapan.
Untuk sebagai laki-laki, finansial menjadi faktor utama untuk siap memulai jenjang pernikahan.
Namun dari sisi perempuan, kesiapan untuk menjadi seorang istri dan ibu.
Menjadi faktor utama dalam memutuskan untuk menikah.
Mungkin juga punya target-target tertentu yang mau dicapai.
Misalnya, Om, saya pengen mencapai posisi.
Tertentu dalam usia tertentu.
Sehingga kalau misalnya berkeluarga terlebih dahulu.
Itu akan apa ya, mempengaruhi misalnya proses dia mencapai posisi tersebut.
Dalam Pew Research Center, sejumlah tren menunda menikah terjadi di kalangan milenial.
Meski memasuki usia ideal menikah, bahkan di atas 30 tahun.
Pada tahun 2018, generasi milenial yang menikah di usia tua meningkat dari generasi sebelumnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.